Sudah lama sekali ya ikut kerja sama nyonya.
Jangan bilang bibi mau berhenti.
Aduh, udah mau masuk bulan puasa.
Terus siapa yang masak sahur?
Kok tante bisa datang ke sini?
Kok tahu tempat ini?
Bisa dong, tahu dong tante.
Tante tuh sengaja.
Gak ngasih tahu kamu.
Aduh, berantakan kayak gitu ya.
Ya tante, nyaman kok enak.
Yaudah, yuk ngobrolnya sambil duduk.
Tante tuh sebenarnya sedih.
Kamu ngekos di sini.
Padahal kamu kan bisa.
Tinggal di rumah tante aja.
Ya, tante kan tahu sendiri alasan aku ngekos gimana.
Aku kan pengen mandi.
Sendiri.
Nanti bisa persiapin diri aku.
Buat ngejalanin hidup aku sendiri kan nanti.
Iya juga sih.
Sebenarnya tante tuh.
Gak pengen jadi kepompong.
Kepo dan rempong.
Sebenarnya tante ke sini tuh.
Ngomongin sesuatu sama Kinar.
Tante kok bisa tahu ya?
Tahu dari mana dia?
Lihat tante dong.
Lihat mata tante.
Terus kamu jawab dengan jujur.
Kamu itu mau merit.
Kok tante tahu ya?
Tau dari mana?
Ya nggak penting, tante tahu dari mana.
Tapi bener kan kamu mau merit?
Tristan yang mau married sama kamu?
Jangan diem aja.
Aja dong.
Tante tidur nih di sini kalau kamu diem.
Dijawab pertanyaannya tante.
Kinar dengerin ya.
Tante itu kan.
Udah seperti orang tua pengganti buat kamu.
Sama aja kan jadi.
Orang tua kamu kan?
Masa orang tua gak tahu?
Anaknya mau merit.
Itu mah namanya kejam.
Masa tega sama tante?
Emang mau married sama Tristan.
Benar, jadi kamu mau married sama Tristan?
Berarti tante sama om.
Harus tahu siapa itu.
Tristan, ya kan?
Tante punya ide.
Kamu suruh Tristan ketemu langsung sama tante.
Dan tante juga pengen ketemu sama orang tuanya.
Iya tante, Tristan juga.
Emang udah ngajak aku.
Untuk ketemu sama orang tuanya kok.
Baru rencana mau ketemu sih.
Tante sih doain.
Insya Allah Tristan itu benar.
Serius sama kamu.
Dan tante juga doain.
Semoga semuanya itu berjalan.
Kepengennya kamu itu bisa tinggal lagi.
Kamu gak kasihan sama tante?
Kalau misalnya Boy jadi ke Singapura.
Siapa yang nemenin tante?
Siapa yang ngajak tante?
Ngobrol, makan bareng.
Tante lapar, yuk makan yuk.
Kamu tinggal bareng tante lagi ya?
Tante punya ide gimana kalau.
Kamu anggap aja rumah tante itu kos kosan juga.
Kamu tetap bisa mandiri.
Tapi kamu juga tetap bisa nemenin tante.
Kangen tau sama kamu.
Gak kangen sama tante.
Gak asik nih.
Gak kangen tante godain cocok.
Ya boleh deh, ntar tante taruh rak sepatu juga deh.
Taruh di depan biar kayak kos-kosan.
Tante kan jadi seneng.
Kamu tuh udah kayak anak tante sendiri, Kinar.
Bener ya janji ya.
Iya, aku juga kangen sama tante.
Bibi teh mau bicara sebentar.
Saya ada meeting penting nih Pi di kantor.
Udah telat lagi.
Nyonya tidak bisa, ini teh meni penting pisan soal Aden nya.
Kenapa sih Boy?
Bibi mah hanya mau menyampaikan saja.
Bibi teh kapan sudah lama sekali ya.
Jangan bilang bibi mau berhenti.
Aduh, udah mau masuk bulan puasa.
Terus siapa yang masak sahur?
Bibi mah hanya ingin menyampaikan curhatannya si Aden saja.
Apa isi curhatnya?
Sekali lagi punten pisan, Nyonya.
Apa dong Aden teh?
Kalau dia teh sebenarnya.
Tidak mau kuliah di Singaparna nya.
Saya jadi ikutan salah. Singapura.
Maksud bibi teh Singapura.
Iya, ya sebenarnya Aden.
Sama Agan, tapi dia teh takut.
Takut Nyonya sama Agan.
Mungkin curhatnya beraninya sama bibi.
Jadi bibi maaf menyampaikan sama nyonya.
Sementara dia tidak pengen jadi anak yang berbakti.
Sama orang tua.
Aduh, punten maaf.
Ya udah, terima kasih informasinya.
Tapi sekarang saya harus pergi dulu ya.
Sekarang hati saya teh.
Saya sudah dibicarakan sama nyonya.
Ya Allah, mudah-mudahan.
Si Aden kuliah di sini.
Gue yakin Boy pasti lewat sini.
Sebenarnya gue ke sana tuh pengen ketemu sama lo.
Tapi lo gak ada di rumahnya.
Kalau gue masih bisa diajak damai.
Lu kenapa sih, Lex?
Masih pengen bermusuhan.

Padahal bentar lagi tuh kita Lebaran.
Udah deh, gak usah ceramah.
Gue ingetin lo.
Kalau lu sekali lagi datang ke rumah gue.
Salah satu dari anak aja akan jadi korban.

Handphone mati semuanya udah.
Itu seperti hidup tanpa garam.
Seperti lauk tanpa micin.